Kita ke informasi berikutnya, meski berkoalisi di Pilpres 2019.
Partai Gerindra dan PKS harus berkonflik.
Untuk persoalan pengisian jabatan Wakil Gubernur DKI Jakarta.
Dua partai pengusung Gubernur DKI Jakarta.
Belum memutuskan nama calon wakil gubernur DKI pengganti Sandiaga Uno.
Dan terkesan tidak bisa saling mengalah.
Sejauh ini ada dua partai pengusung.
Yang akan mengisi kursi kosong Sandiaga Uno.
Wakil Gubernur DKI Jakarta, yaitu Gerindra dan PKS.
Keputusan memang belum ditetapkan.
Namun baik Gerindra maupun PKS disinyalir sudah memiliki nama kuat.
Presiden Partai Keadilan Sejahtera Sohibul Iman mengatakan,
Ada dua nama yang diajukan oleh PKS.
Yang masuk dalam bursa kursi DKI 2.
Salah satunya ialah Wakil Wali Kota Bekasi, Ahmad Syaikhu.
Di samping itu, PKS tetap yakin kursi Wagub DKI Jakarta.
Akan diisi oleh kader Partai PKS, bukan dari Partai Gerindra. Iya, dua yang akan kita ajukan, namanya pertama Muhammad Syaikhu, yang kedua adalah Sekum DPW DKI, Saudara.
Hal yang sama juga disampaikan Ketua DPP PKS Ledia Hanifa.
Yang mengatakan posisi Wakil Gubernur DKI Jakarta.
Yang ditinggalkan kader Gerindra Sandiaga Uno.
Telah dibicarakan antar pimpinan Gerindra dan PKS.
Ledia percaya Prabowo akan memegang janji dalam pembicaraan tersebut.
Dan menunggu hasil akhirnya.
Yang jelas ini ketika kita bicara soal
Ada pembicaraan dengan Pak Prabowo.
Dan Pak Prabowo sendiri sudah menyatakan.
Memberikan dukungannya sebagaimana disampaikan oleh Pak Sohibul Iman.
Maka kita tinggal menunggu bagaimana beliau menyelesaikan.
Dalam internal Gerindra itu sendiri.
Sebelumnya, DPD Gerindra DKI meminta.
Agar posisi Wakil Gubernur DKI Jakarta.
Tetap dipegang kader Gerindra, yakni M. Taufik.
Bahkan, M. Taufik mengusulkan.
Agar masing-masing partai mengusulkan nama.
Lalu dipilih melalui forum di DPRD.
Sebenarnya nggak perlu diramein ini.
Tinggal Partai Gerindra ngusulin satu nama, Partai PKS ngusulin satu nama, masing-masing kadernya sampaikan gubernur, sampaikan.
Kepada DPRD. Selesai habis itu dilakukan paripurna pemilihan. Jadi belum diajukan ya bahwa kenapa.
Presiden, bukan berdasarkan berita, bukan berdasarkan.

DPP Partai Gerindra mengimbau kadernya dan petinggi PKS.
Agar menghentikan polemik perebutan posisi wakil gubernur DKI Jakarta.
Dasko meminta semua pihak menunggu keputusan resmi dari DPP Gerindra serta PKS.
Ia meyakini apa pun keputusannya akan diterima oleh semua kader.
Menurut saya polemik-polemik seperti itu mesti segera diakhiri.
Karena sebentar lagi selain keputusan Ketua Dewan Pembina.
Akan ada pembicaraan tingkat tinggi antara Partai Gerindra dan PKS.
Sehingga saya minta kepada semua lapisan atau kemudian unsur struktur.
Di Partai Gerindra DKI maupun Partai Keadilan Sejahtera DKI.
Mari kita sama-sama berhentikan polemik ini sambil menunggu keputusan.
Tertinggi dari masing-masing pimpinan partai.
Sementara itu, menanggapi hal ini, Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Menyerahkan nama pengganti Sandi kepada Partai.
Ia juga siap bekerja sama dengan siapa pun.
Kursi Wagub itu adalah diusulkan oleh dua partai pengusung.
Bukan oleh satu partai.
Partai pengusungnya ada dua, yaitu Gerindra dan PKS.
Karena itu nanti dua nama itu ada dua nama yang dikirimkan oleh PKS dan Gerindra.
Isi kesepakatannya apa, nah itu antar mereka yang menyusun.